Istanbul, yang dalam sejarah dikenal sebagai Konstantinopel dan Bizantium,
Adalah kota terpadat di Turkiye.
Megah dan mewah, dua kata yang terbersit di pikiran saya saat menyambangi kota ini.
Tetapi selain menjadi pusat perekonomian Turkiye,
Kota ini juga menyimpan sejuta kisah sejarah.
Serta pesona budaya dan seni.
Museum Pera yang berlokasi di distrik Beyoğlu ini
Merupakan salah satu bangunan bersejarah di kota ini. Museum Pera ini didirikan oleh Yayasan Suna and Inan Kiraj pada tahun 2005. Dulu ini adalah bangunan hotel namanya Hotel Bristol yang dibangun tahun 1893. Kemudian direnovasi antara tahun 2003 dan 2005. Kemudian bagian depannya tetap dipertahankan seperti ini. Sementara bagian dalamnya diubah menjadi
Museum dengan tampilan yang lebih modern. Museum Perak tak hanya menampilkan estetika barang-barang koleksinya.
Museum ini juga kerap menjalin kerjasama dengan lembaga kesenian baik nasional maupun internasional.
Untuk mendukung seniman-seniman muda.
Dari Museum Pera, perjalanan saya lanjutkan ke pusat kebudayaan yang masih berlokasi di distrik Beyoğlu.
Pas banget nih ada pertunjukan tari untuk meramaikan Beahluk Culture Route Festival.
Ini adalah sebuah festival untuk melestarikan nilai-nilai budaya masa lampau.
Dan membawanya ke masa depan.
Pameran Geomart UT7 yang digelar 1 hingga 23 Oktober 2022 ini menarik perhatian saya.
Lima pilar layar LED diproyeksikan dalam bentuk geometris.
Sang seniman digital modern Selçuk Artut.
Menghadirkan transformasi bentuk-bentuk geometri sederhana.
Yang dapat bergerak dan berubah menjadi struktur yang kompleks.
Perpustakaan dengan koleksi 15.000 buku tentang seni, desain, dan arsitektur.
Perpustakaan ini juga berfungsi sebagai pusat penelitian para pencinta seni.
Menjelang malam tak lengkap rasanya kalau tidak mencicipi hidangan khas Turkiye di pusat kebudayaan ini.
Jadi nggak usah khawatir nih kalau lapar.
Perut kenyang, saatnya menonton opera.
Ya, selain memamerkan
Pusat kebudayaan ini memiliki gedung opera berkapasitas sekitar 2.040 orang.
Saya sungguh beruntung, kali ini opera Carmen dipentaskan di sini.
Pemainnya adalah Istanbul State Opera and Ballet.
Meski dipentaskan dalam bahasa Turki, tenang saja.
Ada layar yang menampilkan terjemahan setiap lirik lagunya dalam bahasa Inggris.
Carmen adalah salah satu karya opera yang paling

Opera karya seniman asal Prancis Georges Bizet ini berkisah tentang percintaan seorang gadis bernama Carmen.
Berlatar kota Seville di Spanyol pada 1830-an, opera ini membawa saya ke masa lampau.
Tata cahaya dan suara yang ditampilkan dengan sempurna membuat pertunjukan semakin menakjubkan.
Pementasan opera Carmen mengakhiri perjalanan saya di Istanbul, kota dengan sejuta pesona seni dan budaya.
Jika Anda hendak berkunjung menikmati pertunjukan opera di Istanbul,
Victor Pangaribuan, Evan Askam, Istanbul, Turkiye.